Rabu siang, Komisi Pemilihan Umum KPU RI mendatangi Wisma milik Konferensi Wali Gereja Indonesia atau KWI di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Pertemuan ini merupakan kelanjutan dari safari KPU RI ke sejumlah ormas keagamaan.
Kunjungan KPU ke Wisma KWI yang langsung dihadiri oleh Ketua KPU Hasyim Asy'ari dan Komisioner KPU August Mellaz adalah untuk mendapatkan dukungan dalam penyelenggaraan pemilu 2024.
Diterima langsung oleh Ketua Presidium KWI Antonius Subianto Bunyamin, Ketua KPU Hasyim Asy'ari mengatakan KPU membutuhkan dukungan dari elemen masyarakat.
Salah satunya KWI dan masyarakat lintas agama untuk menyerukan kepada masyarakat ataupun jemaatnya dalam berpartisipasi dan menciptakan kelancaran dalam penyelenggaraan pemilu.
Pertemuan dengan KWI merupakan safari lanjutan dari KPU dengan sejumlah ormas keagamaan lain seperti Muhammadiyah.
Nahdlatul Ulama, Matakin, dan PGI.
Mohon dukungan, mohon bantuan kerjasama dalam penyelenggaraan pemilu 2024 ini.
Kami menyadari bahwa tentu KPU tidak bisa bekerja sendiri dan harus mendapat dukungan dari segenap komponen masyarakat termasuk KWI dalam hal ini.
Jadi kami sebagai para pemimpin agama.
Diteguhkan oleh pimpinan KPU untuk menganjurkan kepada jemaah untuk tidak hanya sebagai para pemilih aktif.
Tetapi juga ikut sebagai para penyelenggara pemilihan.
Karena pemilihan umum ini bukan hanya pesta demokrasi.
Sebagaimana visi yang disampaikan oleh Bapak Ketua, Pak Hasyim Asy'ari.
Sebagai sarana untuk integritas bangsa.
Integrasi, integrasi bangsa.